Beragam komentar dan juga harapan muncul dari masyarakat.
Seperti apa tanggapan mereka?
Kita akan lihat liputan selengkapnya berikut ini.
KPUD resmi menetapkan tiga pasang calon kepala daerah Provinsi DKI Jakarta.
Pertama, pasangan Basuki Cahayapurnama Saiful Jarot yang diusung oleh PDIP, Golkar, Hanura, dan Nasdem.
Kemudian Anies Baswedan, Sandiaga Uno dari Partai Gerindra dan PKS.
Ketiga, Agus Yudhoyono Silviana Murni yang diusung Partai Demokrat, PAN, PKB, dan P3.
Lantas seperti apakah pendapat masyarakat ibu kota tentang sosok gubernur dan wakil gubernur pilihan mereka?
Pak Ahok. Biar Jakarta tambah bagus, tambah bersih, bisa teratur, lebih maju, lebih baik dan lebih bersih, lebih baiklah.
Pemimpin yang bisa bikin Jakarta nggak macet lagi, nggak banjir lagi, yang bisa bikin Jakarta jadi kota yang lebih disukain sama semua orang.
Nggak tahu deh, belum tahu. Emang belum tahu aja sih, masih bingung. Ya mungkin Ahok lagi juga bagus kok.
Pilih Agus Yudhoyono. Mungkin dari SBY-nya juga kan udah kelihatan ya kerjanya kayak gimana.
Mungkin ke depannya bisa disalurin sama dia. Jadi Jakarta lebih bersih, lebih bagus lah daripada sekarang.
Ini sih mau milih yang satu lagi tuh, yang pakai jilbab.
Iya, tadi mau milih dia, tapi semoga masuk aja deh dia. Agus yang mana ya?
Memilih Anies Baswedan sama.
Sandiaga Uno. Orangnya ramah, tidak arogan, dan religius.
Memihak ke Pak Anies Baswedan. Ya, dia kalau menurut pandangan saya itu wawasan kebangsaan dia itu luar biasa.
Cukup inilah, cukup mahir untuk memanajemen Jakarta sehingga menjadi lebih baik.
Bapak Anies Baswedan ya, siapa tuh? Ya. Ya. Alasan Ibu memilih Pak Anies Baswedan apa, Bu? Ya, pokoknya.
Inilah di hati aja lah.
Kayaknya bisa untuk apa macam-macam ini masalah gitu.
Yang pasti tidak arogan, cinta rakyat, dekat pada ulama.
yang pasti tidak arogan
yang pasti tidak arogan
Yusril Ihza Mahendra dengan
Mantap.
Menurut saya pribadi dan kebanyakan dari saya punya sahabat, Sandiaga Uno.
Tapi sayang jadi wakil gubernur.
Warga juga berharap siapa pun pemimpin yang terpilih bisa membuat Jakarta menjadi lebih baik lagi.
Kini ketiga pasang calon gubernur dan wakil gubernur mengikuti pemeriksaan kesehatan di Rumah Sakit Angkatan Laut Mintohardjo.
Untuk memenuhi persyaratan sehat jasmani dan rohani.
Arman Helmi, Jakarta.